Demikian mari Mayang Sari dan Soraya Togas kita tawar-menawar waktu yuk.
Sarankan 20 detik ya, Mayang ya. Anda.
anda berarti dua ratus detik ini di potong potong
Kamu lebih cakep deh.
Aduh, Aden, pagi-pagi udah ngerjain orang.
Udah, cepat beresin.
Kata mah berabe nih.
Ada apa sih tadi ribut-ribut?
Anu mah, Dede.
Tiba-tiba dikagetin kucing, Man.
Kurang ajar. Sekarang kucingnya mana? Kucingnya Kucingnya. Di mana?
Maaf, Mah. Tadinya saya mau ngagetin Mama. Taunya malah si Dede yang muncul. Ya, kami tabrakan, Mah.
Jadi, makanannya berantakan? Iya, Ma. Sekarang mana sarapannya? Sudah saya buang di tong sampah,
Bu. Ya sudahlah, biar Mama sarapan di kantor saja. Saya juga sarapan di sekolah aja deh. Saya sarapan di
Mana, Mah? Mana nggak ada duit lagi. Tong sampah ambil lagi. Ini juga sih. Halo. Selamat sore. Toko sepatu.
Salah. Di sini bukan toko sepatu. Di sini toko bunga.
Ngotot kamu. Di sini bukan toko bunga, tahu? Di sini toko sepatu. Bego kamu.
Halo, di sini toko sendal jepit. Mau pesan berapa pasang?
Soalnya di sini bisa sendal jepit, Tante. Kebetulan ada 3 pasang.
Sampein ya. Iya. Yuk, dadah.
Rina yang pesan. Enggak bercanda. Tadi Rina telepon, katanya Mama disuruh ke sana lusa. Lalu siapa yang mau pesan sandal jepit itu? Tuh iseng aja, Mah. Habis sebel. Udah salah telepon, ngotot lagi.
Di sini dia bilang toko sepatu, toko bunga. Terakhir saya bilang aja, di sini toko sendal jepit.
Nggak taunya siapa yang telepon, Ma? Siapa? Tante Ina. Begitu. Jadi nggak enak. Dengan demikian mari Mayang Sari dan Soraya Togas kita tawar-menawar waktu yuk. Aduh, aduh.
dengan demikian mari mayang sari dan soreya toga kita tawar menawar waktu yuk aduh aduh aduh
Nanti dulu, coba Mayang Sari sekali lagi gaya Anda bagaimana?
Mendapat kesempatan waktu 60 detik untuk bisa menebak siapa gerangan tokoh kita. Pada punten.
Ajukan pertanyaan sebanyak mungkin.
Ya. Jadi jangan terburu-buru, nanti ada waktunya.
Kalau benar, maka beliau akan menyalakan lampu.
Kalau salah beliau diam saja.
Kita tanyakan pada sang tokoh.
Halo Toko, apakah Anda sudah siap? Tolong bunyikan bel.
Apakah Anda memiliki grup Gong 2000?
Ibu ini siapa? Oh, nama saya Tante Shana.
Ibu, Tante Indo? Oh, bukan. Saya dari Parung Kambing. Kalau tempo dulu sih nama saya.
Yo yo. Tante mau ketemu siapa? Ibu Sita ada? Oh, mau ketemu mama saya.
Iya. Saya pikir mau ketemu kakak saya, Kak Sony. Silakan duduk.
Sudah, Bu, sudah.
Saya sangat terharu. Sudah, Bu, berhenti menangisnya. Sayangkan air mata Ibu. Saya tidak
Mengerti apa yang Ibu katakan. Sebenarnya Ibu ini siapa?
Tempat.
Persidangan siang.
Ibu ingat-ingat.
hai banyak rio
saya baru ingat sekarang silahkan duduk bu
Saya mengerti perasaan Ibu.
Dan ibu tentu sedih sekali.
Kan anak ibu menjadi tertuduh dalam perkara penganiayaan.
Dia bukan anak saya.
Lalu kenapa Ibu menangis?
Dia suami saya.
Yang amat saya cintai.
Dalam segala hal, dia melebihi suami-suami saya yang terdahulu.
Memangnya dia tidak pantas jadi suami saya?
Maksud saya, akan lebih pantas lagi kalau dia menjadi anak ibu.
Ya, namanya juga jodoh, Bu Sita.
Saya akan berusaha semampu saya.
Terima kasih, Bu Sita.
Kalau Bu Sita tidak dapat menolong, saya akan bersedih sekali.
Semua orang pasti begitu.
Apalagi jika orang itu suami kita atau calon suami kita yang sangat kita cintai.
Kalau begitu saya permisi dulu, Bu Sita.
Mari.
Ibu itu datang kemari hanya ingin membuang-buang air mata saja.
Dan dia bercerita yang lucu-lucu.
Itu resiko Mama sebagai pengacara.
Evening, punten.
Ada apa lagi, Bu?
Sekali lagi, Bu.
Saya mohon sekali kalau sampai ibu gagal menolong saya.
Apa yang ibu khawatirkan?
Misi Bu Ani itu? Belum. Ketika saksi penting.
Sedang berbicara, tiba-tiba. Hah?
Bagaimana bisa memeriksanya?
Tekan aja seluruh tubuhnya, Mas.
Kamu ini ada-ada saja.
Apa-apaan sih kamu nih?
Mama, hari ini anakmu Sony adalah orang yang sangat bahagia.
Sekali di dunia ini.
Kenapa? Bis ini pecah ya?
Bisul? Kalau aku punya bisul pecah itu bukan gembira namanya.
Itu namanya nyengir kuda.
Mah, hari ini mah saya bertemu dengan gadis yang yahut sekali, mah.
Oh, itu toh soalnya kau datang kemari.
Tunggu sebentar, Ma. Ini lain, istimewa.
Mau saya lanjutkan?
Mama mau tahu kan?